Seorang bule di Bali yang mengamuk dengan membawa pisau ditangkap polisi.
Namun hingga saat ini polisi belum menemukan barang bukti senjata tajam yang diklaim pelaku.
Hanya pisau mainan atau replika.
Warga negara Kanada bernama Muhammad Reda Dela ini.
Digelandang petugas kepolisian Resort Badung, Bali, Senin siang.
Sebelumnya ia mengamuk dengan membawa senjata tajam menyerupai pisau.
Di jalanan di kawasan Kerobokan, Badung pada Sabtu dini hari.
Ia juga mengaku menggunakan pisau mainan atau replika.
Untuk mengancam orang-orang yang ada di sekitar lokasi kejadian.
Yang bersangkutan dijerat pasal 172 KUHP tentang mengganggu ketertiban umum.
Polisi juga masih melakukan pendalaman tentang kemungkinan penerapan undang-undang darurat.
Tentang kepemilikan senjata tajam.
Namun hingga saat ini polisi masih mencari bukti keberadaan pisau tersebut.
Untuk memastikan benar tidaknya pisau tersebut asli atau replika.
Pada saat dia ada di lokasi, dia marah karena ATM-nya hilang.
Di satu tempat hiburan.